Komisi Pemilihan Umum Provinsi Jawa Barat telah menetapkan daftar pemilih tetap DPT Pilgub Jabar 2018.
Penetapan tersebut berdasarkan hasil rapat pleno rekapitulasi dan daftar pemilih sementara.
Hasil perbaikan dan daftar pemilih tetap Pilgub Jabar 2018.
Hasil rapat pleno perbaikan rekapitulasi dan penetapan DPT Pilgub Jabar 2018 mengungkap.
Terjadi pengurangan DPT sebanyak 5.091 pemilih dari yang sebelumnya 31.735.133 pemilih.
Menjadi 31.730.042 pemilih.
Pengurangan tersebut diperoleh setelah sebelumnya KPU mengecek ulang jumlah DPT di Kota Bekasi.
Kabupaten Cianjur, Kabupaten Bandung, dan Kabupaten Indramayu atas rekomendasi Panwas Kota Kabupaten.
Perubahan DPT terjadi karena terdapat sejumlah permasalahan seperti salah menginput data.
Belum koordinasi dengan Disdukcapil dan masalah perpindahan penduduk.
KPU Provinsi Jawa Barat meyakini data terbaru ini telah bersih dari data ganda, namun masih bisa berubah.
Nah, sedangkan yang 5.091 yang mempengaruhi DPT Jawa Barat itu adalah karena memang adanya kegandaan.
Setelah direcek itu ada yang TMS, ada yang belum melakukan perekaman namun sudah dimasukkan.
DPT yang ditetapkan dalam pleno merinci 15.900.000.
499 pemilih laki-laki dan 15.784.543 pemilih perempuan.
Yang tersebar di 627 kecamatan, 595 desa dan kelurahan, serta di 74.954 TPS.
KPU akan terus mengakomodir warga yang sudah masuk DPT.
Namun belum memiliki KTP elektronik ataupun surat keterangan agar tidak kehilangan hak pilihnya.
Data Disdukcapil Kota Bandung menemukan
Masih ada 7.300 warga belum melakukan perekaman KTP elektronik.
Salah satunya Muhtadi Taufik. Calon pemilih berusia muda ini mengaku enggan mengurus KTP elektronik karena prosesnya lama.
Sebenarnya lebih ke lumayan males sih karena step-stepnya itu yang lumayan ribet kan.
Udah gitu nunggunya lama ya.
Ini sekarang masih pakai KTP lama kan?
Masih pakai KTP.
Oke, rencana kapan akan mengurus?
Secepatnya sih rencana mungkin bulan Mei awal lah.
Bagi para calon pemilih yang belum terdata dalam
KPU masih membuka kesempatan hingga hari pencoblosan melalui kuota daftar pemilih tambahan yang jumlahnya tidak dibatasi.
Warga dapat mengakses aplikasi yang disediakan KPU bernama Sijalih atau Sistem Informasi Jabar Memilih yang dapat diunduh di Android.
Untuk mengetahui apakah sudah terdaftar atau belum di DPT Pilgub Jabar.
Zai Ul Haq, Bandung.